Lagi sama lo. Karena apa? Karena lo itu adalah salah satu.
Alhamdulillah kalau gitu saya lega mendengarnya.
Ya udah kalau gitu dilanjut lagi pacarannya.
Bu Devi, Pak Chandra.
Tapi kan tadi bilangnya nggak boleh manggil Mas.
Ini slide keempat.
Jangan mas, jangan bapak.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi dulu.
Silakan dilanjut lagi.
Semoga hubungan Bu Devi and friend bisa langgeng.
Itu barusan kejadian tuh dia minta maaf sama kita. Iya.
Udah lah ya.
Yang penting kita semua harus tetap waspada.
Sorry nih gue denger lo habis mukulin Ivan.
emang kenapa gak bilang gue dulu kak
Gitu Ivan tuh sepupu gue, Kal.
Gue gak maksud mukulin dia.
Awalnya gue temuin dia.
Niat gue baik, Mon.
Gue pengen dia balik lagi ke anak jalanan.
Tapi tiba-tiba dia nyerang gue.
Ya gue bela diri lah.
Nah itu dia makanya.
Kenapa nggak dari awal lo bilang ke gue dulu?
Kalau lo bilang ke gue, kan bisa Ivan kita samperin bareng-bareng.
Gak mesti berantem kan?
Gue gak yakin soal itu.
Bukannya gue mau ngejelek-jelekin sepupu lu nih, Mon.
Ivan pernah ditolongin sama Boy ke rumah sakit buat diobatin.
Apa yang dilakuin sama Ivan?
Itu artinya sama aja Ivan ngianatin lo dan juga Boy.
Lo denger Ian sendiri kan?
Ian tuh bener.
Udah lah, Mon.
Gak usah urusin mereka.
Mereka udah gede kok.
Udah punya pikiran sendiri.
Kalau emang mereka mau gabung sama Black Cobra, ya udah.
Berarti emang itu pilihan mereka.
Mereka itu sahabat gue dari kecil.
Dan sampai kapan pun gue gak akan bisa terima kalau mereka gabung sama Black Cobra.
Kayaknya obrolannya udah mulai panas nih.
Apa pun obrolannya, kita mesti hati.
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
Apa.
Sama si Ivan yang udah ngebelot.
Mendingan sama-sama kita doain biar dia bener.
Karena dia kan udah jalan yang salah.
Lu bukan mau balapan?
Sih, Be.
Mendingan lo konsentrasi aja sama balapan.
untuk lebih baik
Bagus.
Kira-kira nanti di lombanya musuh kita berat-berat nggak ya?
Kalau berat sih di sana tuh lu doang yang paling berat.
iya pak on
Giliran gua aja baru.
Pada ketawa semua.
Enggak. Bangun.
tahan dulu tuh bibir
Jangan langsung getar.
Itu kemampuannya.
Bukan berat badannya.
Eh, gua kasih.
Ya. Semakin berat musuh yang kita
Hadapi, semakin besar kemenangan yang kita raih.
Kalau musuhnya ecek-ecek, gua juga bisa lawan.
Yang penting nanti kita nggak boleh ngeremehin musuh kita.
Apa pun yang terjadi, kita harus tetap support pembalap kita.
Gue jadi ikut balapan apa enggak ya?
Malah yang aku denger.
Kamu mau ngewakilin aja motor klub buat ikutan drag kan?
Tapi aku bakal mundur.
Kalau kamu maunya kayak gitu, aku bakal mundur, Ray.
Ray, aku tahu balap itu hobi aku, jiwa aku juga.
Tapi kalau orang yang aku sayangin minta aku untuk berhenti.
Aku gak perlu mikir dua kali untuk berhenti.
Aku bakal langsung berhenti.
Dan nanti aku bakal hubungin Haikal kalau aku bakal mundur.
Enggak, gue udah janji sama Raya kalau gue gak akan ikutan balapan.
Ayo gue mundur dari balapan.
Lu ngomong apaan sih, Mon? Lu jangan bercanda lah.
Jujur, gue gak pengen kayak gini.
Dan gue pengen banget bisa bikin anak jalanan terkenal banyak orang.
Tapi ini masalah komitmen gue sama Raya.
Gue sama abahnya Raya udah sepakat.
Udah janji untuk bikin Raya itu gak balapan lagi.
Semua cara udah gue lakuin sama Abah.
Dan itu susah banget.
Susah banget untuk bisa bikin Raya itu berhenti balapan.
Sampai akhirnya kita sepakat.
Kalau gue berhenti dari balapan, dia juga bakalan berhenti.
Jujur aja, Mon. Selain Boy, skill lu tuh dibutuhin.
Karena lo tuh salah satu andalan kita.
Kita nggak bisa ngandelin Tristan ya, secara basicnya dia tuh motor trail.
Ya siapa tau Raya yang ngizinin lo.
Iyalah, Mon. Raya kan pembalap nasional.
Harusnya dia seneng dong punya cowok pembalap juga.
Kalau perlu nih, Raya kita rayu rame-rame.
Kita ajak makan ya kan keluar.
Siapa tahu perutnya kenyang, dia jadi luluh deh.
Aduh, Dado, pikiran lu tuh makan mulu ya.
Mana ada orang ngerayu pakai makanan, Dok. Mana ada.
Tapi Mon, gue berharap kok lo harus ikut balapan itu.
Kali ini gue gak bisa bikin kecewa Raya lagi.
Ya udahlah kalau gitu.
Gue juga gak bisa maksa.
Lo deh yang turun.
Ya, kalau dipaksa sama ketua sih mau gimana?
Lu sadar gak sih, Mon?
Karena lo itu adalah salah satu.
Wakil serigala yang ada di sini.
Dan saat lo dihormatin,
Semua anak mantan serigala yang dulu pernah ikut lo.
Bakal gabung lagi di sini.
Dan di saat itu juga lo bisa ngarahin mereka buat lebih baik lagi.
Contohnya nggak ugal-ugalan di jalan atau nggak bikin onar di tempat umum.
Kalaupun dia ngizinin gue buat balapan, gue juga harus ngizinin dia untuk balapan.
Dan justru itu yang gue takutin, gue gak mau dia kenapa-napa.
Ya diem-diem aja lah, jangan sampai Raya tahu.
Sekalian kita minta anak jalanan buat ya bantuin kita gitu buat ngerasain ini dari Raya.
Nanti di pertandingan semua anak cewek bakal nonton.
Dan gak mungkin juga kan Rey gak tau.
Dan gue sendiri gak bisa sembunyiin dari Raya.
Ya kita bikin kompakin aja mereka buat nggak ngasih tahu Raya.
Ya, lagian juga Mon, Mon. Ini juga buat kepentingan klub kita. Bukan kepentingan lo pribadi kan?
Kita kompakin aja mereka buat nutupin rahasia ini ke Raya.
Udah oke deh.
Mondi bersedia buat ikut balapan.
Gitu dong.
Kan kemungkinan besar klub kita buat menang itu makin besar kalau Mondi ikut juga.
Apalagi kalau gue ikut turun, ya nggak?
Tapi gue sama Mondi mohon bantuannya buat nutupin masalah ini sama Raya.
Buat mau diturun ke balapan ntar.
Terutama buat Reva, Cindy, dan Megan juga.
Oh, itu tenang.
Biar nanti gue coba ngomong sama Cindy biar kerja sama.
Satu lagi dong, ngomong sama Boy ya buat konfirmasi masalah Reva. Oh.